Halo, saya Dr. Sindiawati Pujiadi, spesialis gizi klinik.
Pernah nggak Anda merasa pada waktu diet susah banget untuk memulai diet?
Ada tips dan trik supaya Anda bersemangat untuk melakukan diet.
Salah satunya, cobalah ajak teman Anda yang sedang ingin berdiet untuk bareng-bareng melakukan diet.
Hal itu akan membuat Anda bersemangat.
Dan juga jangan lupa, tolong dilakukan di bawah pengawasan dokter spesialis gizi klinik.
Kenapa? Supaya penurunan yang dicapai adalah penurunan yang awet.
Jadi makanan yang dikonsumsi tetap bergizi lengkap dan seimbang.
Didukung dengan olahraga rutin.
Melakukan olahraga rutin 3-5 kali dalam seminggu.
Didukung dengan latihan otot ya.
Dan penurunan yang dicapai sebaiknya adalah penurunan lemak tubuh.
Jangan sampai yang diturunkan hanya otot dan air.
Itu akan menyebabkan kita naik lagi.